Legenda sepak bola nasional dan mantan manajer timnas angkat suara terkait dengan polemik Jakarta International Stadium.
Menurut mereka, JIS sudah memiliki standar FIFA dan dapat menyelenggarakan kejuaraan selevel Piala Dunia.
Dalam laga eksibisi yang dihadiri oleh beberapa legenda sepak bola Indonesia,
Antara lain adalah Nur Alim, Al-Hadad, Dede Iskandar, dan beberapa lainnya.
Robi Darwis mengatakan Jakarta International Stadium telah memiliki standar yang bisa digunakan untuk turnamen sekelas Piala Dunia.
Selain Robi Darwis, mantan manajer Timnas Indonesia dan juga anggota masyarakat sepak bola Indonesia.
Habil Marati juga menilai JIS sudah memenuhi kriteria FIFA.
Kalau infrastruktur seperti ini juga saya mengalami di Jepang juga di Olimpiade.
Nggak beda jauh, sama juga ya seperti ini.
Tapi kalau kita lihat rumput.
Rumput kan namanya rumput kan bisa berubah kan bisa diganti atau apa.
Tapi untuk standar dan bisa dipakai untuk Piala Dunia juga.
Kalau saya, menurut saya. Gitu.
Ya, saya juga udah sering alami.
Baik itu Piala Asia, Pra Piala Dunia yang di mana standarnya memang nggak jauh seperti ini.
Ini mereka yang memiliki hak untuk bisa mengeksersis apakah lapangan JIS ini, rumus ini sesuai dengan FIFA.
Ini mereka berpengalaman.
Jadi berhentilah orang-orang yang tidak berkencing.
Di bola yang mengomentari rumput dan stadion.
Stadion ini adalah sudah memenuhi kriteria FIFA.